Puluhan pabrik tahu di Sidoarjo, Jawa Timur memutuskan beralih menggunakan bahan bakar sampah plastik.
Pertimbangannya sederhana untuk menekan biaya produksi, namun asap hasil pembakaran plastik beresiko tinggi.
Selain mengancam kualitas udara melalui pembakaran, sampah-sampah plastik impor dari berbagai negara ini juga mengancam sumber air bersih.
Tayangan ini merupakan liputan ketiga atau yang terakhir dari rangkaian liputan tim CNN Indonesia mengenai sampah impor ilegal di Jawa Timur.
Asap hitam pekat mengepul dari cerobong-cerobong ramping ini sejak pagi setiap hari.
Layaknya kereta uap, asap dari cerobong ini terus berhembus menjauh dari arah angin datang.
Asap menyebar ke permukiman di Kecamatan Prambon, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur, dan menjadi ancaman bagi warga yang menghirupnya.
Ironisnya, asap ini tidak berasal dari industri yang berisiko.
Asap hitam ini justru berasal dari pembuatan bahan makanan yang sangat dibutuhkan.
Dan digemari penduduk Indonesia, yaitu tahu.
Dari sinilah asap hitam itu berasal.
Tungku uap untuk memasak kedelai menjadi tahu ini menghasilkan asap hitam karena menggunakan sampah sebagai bahan bakarnya.
Sebagian besar di antara sampah-sampah ini merupakan sampah plastik dan kemasan sisa konsumsi.
Yang lebih memprihatinkan, sampah-sampah ini merupakan sampah impor sisa industri kertas.
Yang tadinya mereka menggunakan kayu bakar, kini mereka harus beradaptasi dan menggunakan sampah plastik yang berasal dari negara lain.
Ini sampah dari Denmark dan mereka adalah sampah yang didatangkan secara ilegal ke Indonesia.
Dan berakhir di tempat ini sebagai bahan baku industri tahu.
Pabrik tahu milik Jumati hanya satu dari puluhan industri kecil tahu di Sidoarjo yang akhirnya memutuskan beralih menggunakan bahan bakar sampah.
Untuk menekan biaya produksi.
Perbandingannya, jika menggunakan kayu sebagai bahan bakar, Jumaati harus merogoh kocek 2 juta rupiah per truk.
Sementara untuk membeli satu truk sampah, Jumaati hanya perlu membayar Rp600.000.
Dalam satu hari, industri tahu Jumaati membutuhkan sedikitnya 2 truk bahan bakar.
Ini pakai ini, semua ini, satu kampung pakai ini. Kalau pakai kayu, Mas, jatuh semua. Ya toh. Habis dimakan biaya bahan bakar.
Ini bukan kejadian pertama di Indonesia ketika kepentingan ekonomi membuat kita abai terhadap dampak lingkungan, bahkan dampak kesehatan.
Seorang peneliti dari National Center for Atmospheric Research, Christine Wiedenmayer, mengungkapkan bahwa 29% asap hasil pembakaran sampah plastik dan kemasan mengandung partikel logam berukuran kecil.
Yang dapat menembus.
yang dapat dikonsumsi
yang dapat dikonsumsi
yang dapat dikonsumsi
Selain itu,
10% kandungan polutan dari sampah mengandung merkuri dan 40% lainnya mengandung hidrokarbon aromatik polisiklik.
Asap pembakaran juga mengandung banyak materi tak kasat mata lainnya, seperti hidrogen klorida, hidrogen sianida, benzena, stiren, arsen, timbal, kromium, benzoopirene, dioksin, furan, dan PCB.
asap pembakaran juga mengandung banyak materi tak kasat mata lainnya seperti hidrogen klorida hidrogen cyanida benzena stiren dan pcb
asap pembakaran juga mengandung banyak materi tak kasat mata lainnya seperti hidrogen klorida hidrogen cyanida benzena stiren dan pcb
Pembakaran sampah-sampah plastik dari berbagai negara ini juga mengancam sumber air bersih.
Tim peneliti organisasi non-pemerintah Ecoton telah melakukan penelitian dengan mengambil sampel dari saluran buangan beberapa perusahaan pengimpor kertas bekas yang disusupi sampah plastik.
Ada 12 industri pabrik kertas yang ada di Jawa Timur yang kita lakukan penelitian.
Dari 12 industri tadi, semua positif mengandung mikroplastik.
Mulai dalam bentuk fiber, dalam bentuk filamen, dalam bentuk lembaran, flat, terus granul, banyak.
Jumlahnya berkisar antara 12 sampai 4 ribuan piece per liternya.
Mikroplastik yang terlepas ke sumber air akan berfungsi sebagai transporter atau media antar.
Mikroplastik akan mengikat bahan-bahan pencemar di sekitarnya.
Kemudian masuk ke tubuh makhluk hidup.
Manusia sebagai predator puncak ekosistem adalah yang paling berisiko.
Menanggapi risiko ini, Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jawa Timur bermaksud memetakan perusahaan-perusahaan yang tidak mengelola limbahnya sesuai kaidah lingkungan.
Memang ini juga jadi perhatian kita juga, kemarin kita dapat masukan dari beberapa masyarakat, warga, bahkan juga LSM ya.
Nanti akan kita petakan ya, berarti perusahaan-perusahaan.
Mana yang memang tidak mematuhi aturan.
Jadi sebagaimana izin yang diberikan, kan itu ada namanya izin lingkungan.
Ada kewajiban-kewajiban yang harus ditaati di dalam perizinan itu.
Bagaimanapun perlakuannya, sampah tetap menjadi persoalan bagi manusia di sekitarnya.
Dibakar, dialirkan ke sungai, atau bahkan didiamkan saja, masing-masing punya risiko yang sama.
Jika Indonesia ingin terhindar dari risiko ini, jalan terbaik adalah mengelola dengan tepat.
Sebelum tiba.
Yogi Tujuliarto, Fikri Adin, Jawa Timur.